Nggak ada lagi yang saya kerjakan.
Pak Rizal nggak usah mikirin itu.
Biar anak-anak yang ngerjain. Baiklah, kalau begitu saya permisi. Pak Rijal. Pak Rijal orangnya rajin.
Dari mana? Itu kan pertanyaannya. 30 tahun yang lalu. Kamu baca puisi, Mas? Saya ini mau cerita, yo. Panjang amat sampai 30 tahun.
Ceritanya. Sampai mau diteruskan ndak ceritanya? Kagak dah. Saya mohon, lanjutkan, Mas.
Ini nih, rapiin juga nih. Assalamualaikum, Pok.
Kagak? Ya mau atuh, makanya Tina teh kerja.
Maipah jual ramuan.
Pantesan banyak orang yang ngomong ramuan Maipah, ramuan Maipah. Kirain Tina teh itu teh merek.
Ramuan Mak Ipah. Oh, habisnya semua orang teh pada bisik-bisik ngomongnya. Jadi Tina teh bingung.
Itu maksud gue. Yang mana, Mpok? Ramuannya atau bisik-bisiknya?
Lo pasarin tuh ramuannya.
Bertahun-tahun beliau tinggal di rumah petak Maipah. Rumah petak, Mas.
Kalau di Madura rumah petak, Mas. Ini.
Jakarta loh. Sampai mau diteruskan ndak ceritanya? Mau dong. Tadi sampai mana ceritanya? Petak-petak.
Perasaan bukan petak-petak. Oh iya. Bertahun-tahun beliau tinggal di rumah petak Maipah. Pada akhirnya.
Beliau menikah sama Aminah. Masya Allah.
Belum kelar juga ceritanya. Kan 30 tahun, Mat.
Selamat tinggal, Demplon.